Kedutaan Besar Republik Indonesia di Tokyo, Jepang mendata sedikitnya 78 awak kapal asal Indonesia bekerja di kapal pesiar Diamond Princess.
Sebelumnya otoritas Jepang menemukan 41 penumpang kapal pesiar tersebut terinfeksi virus corona dan seluruh penumpang sempat menjalani karantina di pelabuhan Yokohama, Jepang.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan nasib puluhan kru WNI di kapal pesiar Diamond Princess, kita sudah terhubung dengan Koordinator Fungsi Penerangan KBRI Tokyo, Eko Junor di Tokyo.
Halo, selamat siang waktu Indonesia, Mas Eko. Bisa Anda jelaskan apakah pihak KBRI sudah mendapatkan kabar dan juga akses langsung ke kru kapal?
Halo Iqbal, iya dari kemarin kebetulan kita sudah bisa kontak dengan.
Kru kapal. Yang penting adalah mereka sendiri sebenarnya sudah dikasih akses gratis internet dan telepon sejak mereka pertama kali di karantina.
Jadi mereka bisa kontakkan sama keluarganya. Jadi walaupun kita baru dapat kemarin, mereka sudah bisa lapor langsung ke keluarganya.
Makanya kita tidak dapat keluhan langsung atau pertanyaan langsung dari anggota keluarga mereka kepada kita.
Dan yang paling penting adalah.
Masyarakat perlu tahu bahwa pasien dan penumpang yang katanya sakit itu sudah diturunkan dari kapal.
Jadi yang dikarantina itu maksudnya kapalnya dikarantina supaya dijaga sambil dipantau dengan maksud untuk dibendung gitu perluasan penyebarannya.
Kalau penumpang dan juga kru sudah diturunkan, lalu nasib dari WNI ini sendiri apakah juga ikut diturunkan atau masih di dalam kapal?
Ya, jadi gini, waktu kapalnya tiba, 3.000 sekian penumpang, hanya ada 20-an kira-kira yang ketahuan terjangkit virus.
Dan setelah itu masih ada lagi.
Nah sekarang kalau saya lihat pagi hari ini di NHK, angkanya itu sebenarnya sudah capai 64 dari kapal itu.
Jadi setiap ketemu orang yang sakit diturunin, dibawa ke rumah sakit.
Nah, yang tidak panas, tidak sakit, tidak batuk-batuk, tidak menunjukkan.
Gejala itu tetap di kapal.
Jadi yang di kapal itu adalah orang-orang yang belum dan tidak terjangkiti virus.
Hari. Nah, perlu diketahui bahwa WNI ini kebetulan adalah awak kapal.
Jadi terlepas dari awak kapal, semua penumpang dan awak kapal itu harus stay dulu, harus tetap di kapal.
Kapalnya sendiri sebenarnya bersandar, tapi penumpangnya nggak boleh turun.
Berarti bisa dipastikan bahwa 78 WNI yang berada di dalam, maaf maksud saya 78 penumpang yang sebelumnya dinyatakan mengalami ataupun terkena virus corona ini.
Kondisinya apakah saat ini sudah semakin membaik atau justru masih di karantina?
Jadi 3.000-an orang itu di atas kapal itu 78 orang adalah WNI.
Dan WNI itu semuanya adalah awak kapal. Nah,
Waktu kapalnya tiba, ada beberapa orang yang udah langsung ketahuan sakit.
Nah, terhitung hari ini sudah 64 orang yang diturunkan dari kapal dibawa ke rumah sakit.
78 orang Indonesia itu nggak ada satupun yang ketahuan sakit.
Jadi tidak terdeteksi sakit.
Jadi tolong dibetulin kabar yang menyatakan bahwa 78 orang itu sakit.
Yang betul adalah satu kapal itu dikarantina.
Kayak kota Wuhan kan di karantina.
Itu kan nggak berarti jutaan orang sakit kan.
Karantina itu maksudnya ditahan dulu, dicek, dikasih 2 minggu.
Kalau memang setelah 2 minggu nanti nggak ada apa-apa, boleh kembali ke kegiatannya semua.
Oke, berarti bisa dipastikan bahwa 78 ini tidak bisa dikatakan bisa tidak terkena virus corona.
Namun begitu tetap harus dikarantina terlebih dahulu di dalam kapal.
Dan perlu ingat bahwa pendampingan dari KBRI itu.
Langsung kepada mereka dengan beberapa wakilnya kita sudah kontak langsung.
Dan mereka selalu update kita kalau ada apa-apa dan sampai detik ini kita tidak ada kabar bahwa ada yang sakit.
Apalagi ada yang terjangkiti virus, itu tidak ada.
Nah, Mas Eko, ini berbicara soal kondisi secara umum di Jepang sendiri.
Kalau di sejumlah negara lain, salah satunya di Singapura.
Masyarakat di sana sudah berbondong bondong untuk membeli kebutuhan pokok sehari hari.
Dan juga istilahnya untuk menyimpannya begitu.
Bagaimana dengan di Jepang sendiri?
Jepang adalah negara yang sering terkena tsunami, gempa.
Jadi mereka sudah terbiasa dengan kondisi darurat.
Sejak berapa minggu yang lalu itu.
Masker masker kesehatan itu sudah susah dicari di toko toko.
Dan teman-teman yang pernah ke Jepang pasti lihat bahwa tanpa ada kondisi darurat saja.
Orang Jepang sering pakai masker.
Nah, jadi sekarang mereka banyak yang sudah.
Plus perlu ditambah lagi bahwa pihak Jepang sendiri kan memang ketat ya.
Mereka memang sangat perhatian kepada orang orang yang sakit.
Makanya orang-orang yang di kapal ini juga diperintahkan kepada pengelola kapalnya ini.
Untuk tetap makanan dan lain sebagainya tetap disuplai.
Jadi bukannya mereka putus sama sekali.
Enggak, tetap ada makanan, minuman, dan lain sebagainya.
Kalau ngeliat di TV itu makanan itu semua naik ke kapal.
Ya seakan-akan tidak ada masalah gitu.
Cuman memang penumpang ini semua orang-orang disuruh tahan dulu di atas kapal.
Udah itu aja.
Mas Eko, saya kembali lagi nih masalah WNI yang 78 orang ini saya masih penasaran.
Jadi nanti kalau misalnya sudah 14 hari masa karantina.
Lalu apakah mereka akan tetap ikut pelayaran dari kapal itu sendiri?
Apakah dari KBRI sendiri akan menempatkan mereka ataupun memulangkan mereka ke Indonesia?
Nah, itu yang kita nggak tahu ya.
Cuman yang jelas.
WNI ini kan mereka bekerja di kapal tersebut.
Kalau saya jadi mereka sih tentunya saya ingin kerja lagi.
Itu kan karena 2 minggu terakhir ini kan mereka tanpa kerja.
Mudah-mudahan tetap dibayar ya.
Saya nggak tahu kondisinya.
Tapi semua orang yang di atas kapal itu pasti ingin kembali ke kehidupan mereka sehari-hari ya.
Nah, para WNI yang sekarang terpantau mereka kondisinya baik-baik.
Saya yakin mereka ingin kembali bekerja.
Misalnya minta pulang atau apa ya.
Kan ada perusahaannya.
KBRI ini hanya dalam kondisi darurat kan.
Misalnya dalam kondisi mereka terlantar.
Tapi mungkin sama sekali tidak terlantar.
Perusahaan tidak menelantarkan.
Pihak Jepang juga tidak menelantarkan.
Itu sangat sangat diperhatikan.
Baik, Mas Eko Junor, Koordinator Fungsi Penerangan KBRI Tokyo.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.